Saya cuma mau nanya, gimana kabarnya Potati? Dia udah mendingan, alhamdulillah. Insya Allah besok udah boleh pulang. Alhamdulillah. Kebetulan Neng.
Zaman gua sekolah kagak minta duit.
Ya kan, zaman kong sekolah berangkatnya nggak naik angkot.
Pah, minta duit dong.
Barusan lu udah minta sama gua.
Pinteran aja kamu, Bob.
Buat beli perban, Pak.
Udah sana jalan.
Dobol dong lu.
Anak lu tuh, Din.
Cucu babe juga kan.
Maaf.
sajak itu apa
Gak bisa kesiangan.
Gara-gara kamu.
aku bangunnya kesiangan
Mati.
gua gara gara aku
aku nungguin kamu naifon aku
kau flash aja
Bukan cuma tahu.
Siapin duitnya buat bayar.
Iya, Mak, Ojak bakalan cari.
Kalau gitu ngapain masih di sini?
Ada, mau pesen kue ya?
Iya, saya mau pesen kue.
Tunggu sebentar ya, saya panggil dulu.
Kok lu belum jalan?
Ada tamu, Mak.
Kan lo ada kerjaan.
Kagak usah terima tamu.
Tamunya bukan nyari ojak, Mak.
Bu Heni mau pesen kue.
Kenapa kagak bilang dari tadi sih?
Papa udah mau jalan.
Papa mau muter-muter di sini aja.
Mau ke rumah Bu Nurmala.
Mama jangan lupa ya.
Harusnya mama yang doa.
Dagangan suamiku laris.
Papa jalan ya.
Ntar kuenya saya antar jam.
saya pamit dulu ya
Pian.
majuan bang ojek
eh bukan motornya
Ke sini sebentar ya.
Bantuin emak bikin pesenan risol.
Yaudah, lo anterin dulu dah anak lo sekolah.
Abis itu baru ke sini ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kabarnya Potati gimana, Bang Ojak?
Alhamdulillah udah mendingan, Pak.
Sudah pulang dari rumah sakit?
Kalau kagak ada halangan, besok bisa pulang.
Biasa, Pak, biaya.
Semoga nggak ada halangan besok.
Dia udah mendingan.
Besok udah boleh pulang.
Kebetulan Neng Iyo ke sini.
Ada apa, Mak?
Bantuin si Yanti ya.
Bikin pesanan kue bentar sore.
Makasih Bang Ojak.
Tati gimana? Udah mendingan?
Alhamdulillah udah mendingan.
Besok juga udah boleh pulang.
Syukur dah kalau begitu.
Ya, doain aja mudah-mudahan lancar.
Yaudah, Mak. Din jalan dulu ya.
Makan sekaligus tiga bungkus.
Satu lagi buat emak.
Oh, kirain mak makan sendiri.
Tunggu ya, Mak.
Salam gue belum kelar.
Babe mau ke mana?
Kali aja ada yang bocor.
Kagak ada yang bocor kok, Be.
Syukur dah kalau kagak.
Si Citra ke mana?
Dari tadi kagak kelihatan.
Lagi mandi, Be.
Gua kirain kagak ada.
Besok si Tati keluar dari rumah sakit.
Harusnya kamu seneng atuh, Jak.
Belum punya duit.
Gak enak, Pur.
Gua udah numpang.
Saya belum bisa bantu kamu.
Saya juga bingung, Jak.
sekarangnya aku mau pergi
Sekarang mah narik penumpang susah.
Ya udah angkat aja tuh, Jak.
Jemput ke sana.
Itu namanya rezeki anak soleh.
Pur, gue jalan dulu ya.